Kita ke informasi lain, konferensi Ijtima Ulama dan Tokoh Nasional yang digelar selama 3 hari.
Merekomendasikan dua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Yang bisa dipertimbangkan oleh koalisi Partai Gerindra, PKS, dan PAN.
Untuk diusung dalam pemilihan presiden 2019.
Berdasarkan rekomendasi para ulama, mereka sepakat mengusung Prabowo Subianto sebagai calon presiden 2024.
Setelah melalui pembahasan dalam rapat Komisi Politik, Ekonomi, Kelembagaan, dan Dakwah.
Para ulama mencapai kesepakatan secara musyawarah mufakat.
Merekomendasikan dua pasangan calon presiden dan wakil presiden 2019.
Rekomendasi pasangan pertama adalah Prabowo Subianto dan Salim Segaf Al-Jufri.
Adapun komposisi pasangan kedua adalah Prabowo Subianto dan Ustadz Abdul Somad.
Menurut para ulama, dua pasangan ini merupakan kombinasi nasionalis.
Religius yang mewakili umat Islam dan memenuhi kriteria ketokohan sebagai pemimpin.
Ijtima Ulama juga telah berkomunikasi dengan Rizik Sihab melalui telepon dari Mekah.
Untuk membahas soal pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Sejumlah ulama ini yakin Prabowo akan mempertimbangkan rekomendasi para ulama.
Dan memilih calon wakil presiden.
Mendapat pertanyaan dari media, apa alasan mengusung ulama untuk mendampingi Bapak Prabowo Subianto?
Saya pikir ulama tidak hanya berperan sebagai ulama saja.
Ulama mempunyai kapasitas dan kemampuan yang insya Allah rata-rata lebih daripada orang biasa.
Namun ulama memang istiqomah di dalam bidang tugasnya dakwah.
Menyampaikan apa yang
Yang harus disampaikan.
Tetapi saat ini kita sudah membuktikan bahwa keterwakilan umat Islam di dalam pemerintahan.
Tidak pernah terakomodir.
Maka dari itu, Ijtima Ulama ini menyampaikan, mengusulkan.
Kedua presiden dua-duanya mempunyai kriteria ketokohan sebagai.